Setelah menyelenggarakan tahapan pemungutan suara pada Rabu pagi,
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menggelar konferensi pers.
dan terkait penyelenggaraan pemilu dua ribu sembilan belas
KPU menggarisbawahi kesulitan yang menghalangi.
Lebih dari 2.000 TPS gagal melakukan pencoblosan pada 17 April kemarin.
Dalam konferensi pers pada Rabu malam,
Ketua KPU Arief Budiman menyebut.
Masih ada sekitar 2.249 dari 800.000 lebih TPS.
Atau 0,28% dari seluruh TPS.
Yang belum melakukan tahapan pemungutan suara pada 17 April 2019.
Didampingi para komisioner KPU, Arief mengatakan.
Ini dikarenakan berbagai hal.
Di antaranya masalah distribusi logistik surat suara hingga faktor alam.
Sebagian besar itu didominasi karena
Ada keterlambatan distribusi logistik.
Yang kedua, ada yang karena bencana alam.
jumlah totalnya adalah dua ribu dua ratus empat puluh sembilan
Dari total keseluruhan jumlah TPS yang dibentuk oleh KPU.
Sementara itu, soal data hitung cepat atau quick count,
Ketua KPU RI Arief Budiman mengimbau masyarakat Indonesia.
Untuk menganggap hasil hanya sebagai informasi.
Nantinya, hasil dari pemilu 2019.
Berdasarkan penghitungan real count yang dilakukan oleh KPU,
Rencananya selesai pada 22 Mei 2019 mendatang.
Kpu menegaskan bahwa mekanisme penghitungan.
Sampai dengan penetapan secara resmi.
Itulah yang akan dijadikan dasar oleh KPU nanti.
Hasil pemilihan umum tahun 2019.
KPU masih melakukan penghitungan surat suara.
Hingga Rabu malam, 14.000 lebih surat suara.
Dan hasilnya dapat dilihat di situs resmi KPU.
Atau Situng Pemilu 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.